Iya, Raden. Dari tadi siang teh kita cari-cari Raden Kian Santang teh ketemu-temu gini.
Aku yakin Buto Geni pasti akan menemukan Kian Santang.
Buto Geni, datanglah, datanglah ke hadapanku sekarang juga.
Raden Surawisesa, apa yang dapat aku lakukan untukmu?
Buto Geni, aku ingin kau lebih cepat dalam menemukan.
Sekali lagi, terima kasih, Kakanda.
Mengapa ayah pergi begitu cepat?
Aku sangat merindukanmu, Ayah.
Sekarang aku sendirian, Ayah.
Sebanyak air mata yang kukeluarkan.
Tidak bisa mengembalikanmu, Ayah.
Kuda-kuda yang aneh. Jurus apa itu?
Rasakan jurus empat pasar ini.
Dia adalah juru mantra.
Di mana? Aku istirahat di sini.
Aku ingin sholat.
Kita cuma punya waktu sedikit. Sebaiknya kamu
Istirahat. Bukankah sholat itu adalah istirahatnya orang mukmin? Sholat itu untuk menenangkan hati.
Kita, memberikan ketenangan hati untuk masalah yang kita hadapi. Ya sudah, terserah kau saja.
Istirahat dulu. Raden Kian Santang. Aku sangat kagum kepada dia. Dia sangat baik dan sopan. Aku ingin
Memiliki sifat seperti dia. Hari ini aku ingin menyampaikan berita gembira untuk

Dan dia sekarang sudah berada di istana.
Dialah putraku Raden Walang Sungsang yang sebenarnya.
Seseorang telah mengubah wajah.
Di saat dia sedang menuju pulang ke Pajajaran.
Aku meminta kepada kalian semua.
Terimalah putraku Raden Walang Sungsang.
Dengan kekurangan dan kelebihan.
Engkau berikan kerajaan kepada orang yang Engkau kehendaki.
Dan Engkau cabut kerajaan dari orang yang Engkau kehendaki. Engkau muliakan orang yang Engkau kehendaki dan Engkau hinakan orang yang Engkau kehendaki.
Di tangan Engkaulah segala kebajikan.
Sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu.
Cuma segitu kemampuanmu.
Kenapa kau bertanya?
Kalau aku berhenti di sini.
Kita sudah ada di perbatasan Pajajaran.
Silahkan, Mahesa.
Ini sudah larut malam.
Tapi Kian Santang belum kita temukan juga.
Mengapa kau mengeluh, Juru Mantri?
Dari tadi siang teh kita cari-cari.
Raden Kian Santang.
Buto Geni pasti akan menemukan Kian Santang.
Datanglah ke hadapanku sekarang juga.
Raden Surawisesa.
Apa yang dapat aku lakukan untukmu?
Aku ingin kau lebih cepat dalam.